Dan untuk mengetahui update terkini seputar pesta olahraga terbesar di tanah air, kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia, Roby Sofwan Amin.
Selamat pagi Robi. Robi, kalau bisa Anda ceritakan kembali apa sebetulnya yang menyebabkan kericuhan antar pemain dan supporter kemarin?
Ya, selamat pagi Hanum. Memang ini menjadi perhatian ya.
Baik masyarakat yang ikut menyaksikan perhelatan PON ke-19 maupun panitia dan juga petugas keamanan yang ada.
Jadi berkaitan dengan kerusuhan yang sebelumnya terjadi terkait dengan adanya pertandingan bola.
Kemudian disusul kemarin dalam pertandingan polo air juga awalnya ada keributan antara pemain kedua belah pihak.
Nah, kemudian keributan ini kemudian disusul dengan.
Adanya para supporter penonton yang mendukung masing-masing pihak yang kemudian menjadi kericuan yang cukup meluas begitu.
Tetapi ini semua tidak berarti karena memang proses jalannya pertandingan PON masih dapat berlangsung.
Meski demikian, ini kemudian menjadi perhatian khususnya berkaitan dengan pengamanan terkait jalannya pertandingan.
Nah, salah satu pertandingan yang juga banyak.
Supporternya adalah volley indoor yang saat ini saya melaporkan.
Di tempat ini, voli indoor saat ini memang belum begitu banyak karena cabang yang dipertandingkan.
Atau kontingen yang bermain ini tidak banyak supporter atau pendukungnya.
Tetapi pada kontingen tertentu misalnya Jawa Barat dan DKI, ini kemudian menjadi ramai, banyak yang membawa musik-musik.
Nah, untuk melihat bagaimana langkah
Antisipasi agar tidak terjadi kekacauan seperti pertandingan yang sudah terjadi sebelumnya.
Saya sudah bersama dengan Ketua Panitia Pelaksana.
Pak, ini kan muncul masalah ada bentrok antar supporter bahkan pemain.
Untuk di volley indoor sendiri antisipasinya seperti apa?
Ya, kami yang pertama sudah koordinasi dengan para petugas keamanan, baik TNI sama Polri.
Kemudian dari Panpel juga kami ada koordinatornya untuk mengantisipasi.
Di dalam hal yang berkaitan dengan.
Yang pertama, kami memisahkan antara supporter yang bertanding.
Kemudian yang kedua, barang-barang yang akan menjadikan salah satu insiden itu kami larang.
Salah satunya misalnya seperti yang berkaitan dengan membawa botol-botol makanan.
Termasuk juga benda-benda yang tajam itu dilarang.
Termasuk musik-musik tamburan itu di indoor volley.
Dan aturan yang berkaitan dengan pengamanan itu kami sudah upaya-upaya preventif.
Dari sejak masuknya daripada para supporter.
Pak, berkaitan dengan teknis, sekarang ada sudah memasuki tahap apa dan finalnya kapan untuk volley indoornya?
Sekarang ini karena hari yang kedua masih babak penyisihan.
Karena dibagi untuk putra ada 11 tim yang ikut dibagi 3.
Kemudian untuk putri ada 9 tim dibagi 2 pool.
Adapun finalnya akan dilaksanakan tanggal

Tentunya finalnya sangat dinantikan ya.
Seru sekali, Pak ya.
Terima kasih informasinya.
Dan olahraga atau pertandingan final apa pun tanpa supporter ibarat sayur kurang garam, tidak seru.
Tetapi kalau supporternya terlalu banyak, tidak terkendali, justru ini menjadi masalah.
Pinter-pinternya panitia pelaksana dan juga panitia besar untuk mengantisipasi ini agar tetap meriah.
Tetapi aman begitu.
Baik, saya setuju sekali, Robi.
Seperti sayur kurang garam gitu, kurang sedap begitu ya.
Roby, yang terakhir singkat saja.
Akan ada cabang olahraga apa saja yang dipertandingkan hari ini?
Apakah Jawa Barat sepertinya akan kembali memimpin begitu untuk perolehan medali?
Ya, sampai dengan saat ini perkembangan terkini ya terkait dengan update perolehan medali khususnya secara umum.
Bahwa Jawa Barat masih memimpin dengan mendulang 63 emas.
Sementara di berikutnya disusul masih oleh DKI Jakarta.
Dan kemudian berikutnya di peringkat ketiga ada Jawa Timur.
Dan di peringkat keempat ada Riau.
Dan kemudian di peringkat kelima ada Jawa Tengah.
Nah, tentunya ini juga untuk di peringkat keempat dan lima masih terus bergeser, berganti.
Karena Jawa Tengah pada pagi tadi masih berada pada peringkat ke-6.
Tetapi dengan memperoleh satu emas kemudian mendongkrak posisi Jawa Tengah menjadi posisi keempat dan lima ini.
Sementara untuk posisi kedua dan ketiga masih diduduki oleh DKI Jakarta dan Jawa Timur.
Yang tentunya ini juga sangat memungkinkan untuk Jawa Timur bisa menyalip di posisi kedua.
Yang saat ini diduduki oleh DKI Jakarta.
Semoga terus semangat sportivitas di sana dijunjung.
Terima kasih atas laporan Anda.
Langsung dari Bandung, Jawa Barat.